Tahanan LP kelas 2A Banda Aceh yang terletak di Lambaro, Kecamatan Ingin Jaya, Aceh Besar melarikan diri.
Mereka kabur setelah membobol pagar pengaman LP pada Kamis sore.
Kepala Polresta Banda Aceh, Kombes Pol Trisno Rianto mengatakan operasi pengejaran sedang berlangsung dan beberapa tahanan telah ditangkap kembali.
Ia menjelaskan saat peristiwa itu terjadi, para petugas jaga LP tak dapat berbuat apa-apa karena hanya berjumlah 12 orang.
Para tahanan tersebut kabur setelah merusak kawat pembatas di ruang penerimaan tamu, kemudian merusak jendela dan melompat keluar.
Jadi kejadian larinya napi dari LP Lambaro ini, tadi kami mendapat informasi dari Kalapas bahwa lapasnya jebol.
Setelah itu kami langsung menuju TKP.
Dari hasil pengecekan tadi, yang lari itu 113 orang. Sementara itu, dilansir cnnindonesia.com pada pukul 2.30 dini hari, 20 narapidana kembali ditemukan setelah kabur dengan membobol lembaga pemasyarakatan.
Ibtu Tri Andi Dharma. Diketahui lapas kelas 2A Lambaro dihuni sekitar 500 napi. Adapun yang kabur adalah sejumlah napi yang sedang menjalani masa hukuman atas kasus narkoba.